Setelah menjalani cuti menjelang bebas atau bebas bersyarat selama 2 bulan,
Akhirnya terpidana kasus korupsi Wisma Atlet Muhammad Nazaruddin resmi menghirup udara bebas.
Namun mantan bendahara umum Partai Demokrat ini mengaku belum tertarik untuk kembali terjun ke dunia politik.
Ia berencana mendirikan pesantren.
Kamis siang, mantan Bendahara Umum Partai Demokrat Muhammad Nazaruddin mendatangi kantor Balai Pemasyarakatan Kelas 1 Bandung, Jawa Barat.
Untuk mendapatkan surat tanda selesai menjalankan cuti menjelang bebas.
Nazarudin kini telah ditetapkan berstatus bebas murni dari Balai Pemasyarakatan Kelas 1 Bandung.
Setelah dinilai mampu melewati masa cuti dengan tetap menjalani prosedur.
Usai menjalani masa hukuman selama 7 tahun di Lapas Sukamiskin,
Mantan Bendahara Umum Partai Demokrat tersebut mengaku belum tertarik untuk kembali ke dunia politik.
Ia mengaku ingin memulai kehidupan baru sebagai masyarakat biasa dan berencana mendirikan pesantren.
Pengalaman di dalam itu semuanya saya bersyukur.
Bersyukur bahwa Allah bisa menunjukkan saya jalan yang terbaik.
Mungkin ini memang yang terbaik buat saya.
Ke depan saya akan, ya semua pengalamannya akan menjadi ada hikmahnya lah.